Jadi kemarin itu judulnya adalah Kuliah Biologi 2 SKS di Pengadilan.
Karena berbagai macam hal tentang lambung lah, toksikologi dan lain sebagainya juga dibahas.
Sampai ada perhitungan tadi ya, perhitungan berapa liter volume lambung manusia.
Lalu kemudian hakimnya juga menegur salah satu kuasa hukum dari Jessica Kumala Wongso.
Tetapi intinya bahwa pengacara atau kuasa hukum Jessica Kumala Wongso ini mempertanyakan.
Keabsahan proses penyidikan yang dilakukan oleh kepolisian terkait kematian Wayan Mirna Salihin.
Ya, dan untuk membuktikan penyebab kematian, sebelumnya tim Pusat Laboratorium Forensik Polri ini melakukan
Visum et repertum dengan mengambil sampel lambung, hati, dan juga urin dari jasad Mirna.
Pihak kuasa hukum Jessica menemukan surat permohonan autopsi dari penyidik kepolisian.
Namun, berdasar pada keterangan saksi ahli Dr. Panggung di Indonesia, baik Indodio Borneo maupun Forensik Slamet Purnomo di persidangan sebelumnya,
Puslabfor tidak melakukan otopsi karena permintaan dari penyidik hanya sebatas uji sampel sejumlah organ tubuh.
Yang dilakukan 5 hari setelah kematian Mirna.
Saya pikir itu bukan kealpaan dari kami ya, artinya bukan kealpaan lah kalau tadi dibilang itu.
Tadi bunyi surat permohonan yang dari polisi, penyidik dalam hal ini ke penyidik ya, bukan polisi, penyidik ke Puslabfor.
Tentunya kami juga akan melakukan cross check juga.
Tapi faktanya bahwa memang tidak dilakukan otopsi seperti yang dimaksudkan.
Dari uji sampel terhadap lambung ditemukan adanya sisa racun sianida sebanyak 0,2 mg.
Dari sampel itu pula ditarik kesimpulan adanya kerusakan atau korosif dan erosi di permukaan lambung Mirna akibat efek dari racun sianida.
Hasil uji sampel ini juga dijadikan indikator oleh ahli toksikologi forensik untuk menyimpulkan penyebab kematian Mirna akibat keracunan sianida. Lebih coklat. Tapi tadi
Namun, uji sampel tersebut dinilai tidak cukup.
Cukup oleh tim kuasa hukum Jessica Kumala Wongso.
Untuk itu, Otto meminta majelis hakim mendatangkan kembali ahli dokter forensik Slamet Purnomo untuk dimintai klarifikasi.
Ternyata ada bukti surat dari polisi yang meminta supaya dilakukan otopsi.
Nah, sekarang yang benar yang mana ini?
Di antara ini yang benar siapa?
Ada di BAP, itu bukan bukti kita.
Jadi kenapa ini tidak diklarifikasi oleh jaksa?
Kan jelas dia tahu itu ada.
Ya kan, itu bukti dari dia.
Tapi dia diamkan gitu loh.
Kan kita akhirnya bisa berpikir jelek.
Kita kan bisa berpikir jangan-jangan sebenarnya diotopsi.
Tapi karena hasilnya memang tidak ada sianida, jadi tidak diumumkan.
Kan kita bisa berpikir jelek seperti itu jadinya.
Otto juga mempermasalahkan rekaman CCTV Cafe Olivier yang digunakan jaksa penuntut umum.
Menurutnya, rekaman CCTV tidak bisa digunakan sebagai alat bukti di persidangan.
Penggunaan rekaman CCTV tidak tercantum dalam pasal 188 Kitab Undang-Undang Hukum Acara Pidana.